Saya juga mengatakan kepada putra-putra saya ya mungkin ini warisan terbesar, yaitu reputasi.
Reputasi di dalam dunia bisnis adalah emas. Itu yang harus terus kita jaga.